Bagi Anda para orang tua, apakah sudah ada rencana untuk mengisi liburan sekolah anak-anak Anda?
Jika belum, berkeliling kota Jakarta menggunakan bus tingkat gratis bisa menjadi pilihan.
Tidak hanya menjadi liburan yang mengedukasi anak-anak tentang sejarah.
Menggunakan bus tingkat City Tour sekaligus juga sebagai wadah untuk memperkenalkan transportasi ibu kota kepada anak.
Libur sekolah telah tiba.
Inilah bis tingkat wisata City Tour yang akan membawa saya dan pengunjung lain keliling kota Jakarta.
Dalam satu hari, bis ini mampu mengangkut 3.000 penumpang.
Bis-bis tingkat ini sudah beroperasi sejak tahun 2014 lalu.
Bis wisata City Tour atau biasa disebut Pok City ini.
Memiliki banyak tema.
Perjalanan loh.
Rute bus yang saya pilih adalah History of Jakarta.
Atau rute mengenal sejarah Jakarta dengan tujuan Kota Tua.
Perjalanan saya dimulai dari halte Museum Nasional Jalan Medan Merdeka Selatan.
Karena ini bis tingkat, saya langsung menuju ke tingkat 2 ya.
Libur sekolah seperti saat ini tak sedikit orang tua yang mengajak anaknya.
Maka tak heran, hampir semua tempat duduk baik di bawah maupun di atas.
Bisa ngeliat pemandangan dari atas. Udah berapa kali naik?
Dua. Senengan naik bis tingkat.

Udah berapa kali nih naik bis nih, Kak?
Ke mana sih, mau ke mana?
Dari halte Museum Nasional menuju kawasan Kota Tua.
Membutuhkan waktu 30 menit.
Karena tujuan saya ke Kali Besar.
Saya turun di halte bus Museum Bank Indonesia.
Untuk menuju kawasan Kali Besar, saya harus berjalan kaki sejauh 500 meter.
Dan inilah Kali Besar Kota Tua.
Sejak diresmikan Juli lalu, Kali Besar Kota Tua sering disandingkan dengan suasana sungai di Korea.
Revitalisasi bekas permukiman kalangan atas kolonial Belanda pada awal abad ke-18.
Berhasil membius warga Jakarta dan sekitarnya.
Aku dari Depok.
Soalnya pengen ngelihat kalau malam itu pemandangannya tuh kayak di luar negeri.
Bergeser ke utara dari Kali Besar, saya menelusuri pelataran teras Museum Fatahillah.
Atau dalam bahasa Belanda.
Hingar bingar di sini semakin terasa dengan banyaknya anak-anak bermain.
sore ini tak lengkap rasanya kalau di sini
tapi saya berpikir
Rasanya kalau tidak berburu kuliner.
Saya pun memilih salah satu kedai kopi legendaris di sisi kiri Museum Fatahillah.
Interior khas Belanda masih lekat dengan kedai ini.
Sop buntut Jakarta dan es bir Pletok ini merupakan menu andalan dari Kedai Seni Jakarta.
Dan adapun rasa dari sop buntut ini rempahnya cukup kuat.
Dan yang paling istimewa adalah es bir pletok ini.
Warna merah ini dihasilkan dari kayu secang.
Dan bahan tradisional yang digunakan adalah jahe, kapulaga, dan kayu secang.
Itulah cerita singkat saya mengisi akhir pekan dari mulai mencoba bis tingkat,
Kemudian berjalan di sekitar Kali Besar dan mencicipi kuliner di sekitar Kota Tua.
Tentu masih banyak lagi di kota Jakarta tempat-tempat menarik yang bisa Anda kunjungi untuk mengisi akhir pekan Anda. Vina Nabila, Jakarta. Tidak sekedar buah.